Pimpinan negara atau Presiden Perdana Menteri ASEAN dan Australia.
Mengucapkan selamat atas pemilu yang sudah berjalan damai dan baik.
pemilu pemilu yang sudah berjalan damai dan baik
Di angka sebesar 58%.
Sekali lagi itu juga sebuah keputusan yang dilakukan Partai Golkar.
Dan mendapatkan kepercayaan dari publik.
Nah, selanjutnya tentu kita masih menunggu hasil daripada pemilu, perhitungan pemilu.
Oleh KPU dan Bawaslu pada tanggal 20 Maret.
Dan sampai dengan hari ini kami juga mengapresiasi.
KPUD dari tingkat provinsi maupun kabupaten kota dan nasional.
Demikian pula Bawaslu dari tingkat nasional, provinsi, dan kabupaten kota.
Karena telah menyelenggarakan pemilu yang menjadi sejarah di seluruh dunia.
Bahwa pemilu ini adalah pemilu terbesar yang diselenggarakan dalam satu hari.
Dan voters turnout-nya di atas 80%.
Dan ini negara-negara demokrasi lain belum tentu punya pemilu.
Dan kemarin dalam perjalanan saya bersama Bapak Presiden.
Hampir seluruh negara, pimpinan negara atau presiden Perdana Menteri ASEAN dan Australia.
Mengucapkan selamat atas pemilu yang sudah berjalan damai dan baik.
Bahkan juga mereka mengapresiasi metode perhitungan quick count.
Yang tidak banyak negara melakukan hal itu.